Di musim penghujan seperti sekarang ini, orang tua terkadang dibuat khawatir apabila buah hatinya yang masih balita terserang flu dan batuk.
Tapi jangan khawatir, di Surabaya ada sebuah spa yang menyediakan terapi pijat khusus untuk bayi yang terserang flu.
Sentuhan dan pijatan terapi ini akan membuat bayi rileks dan juga memperlancar peredaran darah.
Seperti apa terapinya? Berikut liputannya.
Relaksasi tidak hanya milik orang dewasa saja, bayi dan anak kecil pun butuh sentuhan spa untuk mendukung tumbuh kembangnya.
Di Surabaya, sebuah rumah spa menyediakan terapi pijat khusus untuk bayi yang sedang mengalami sakit flu.
Metode spa ini mengkhususkan pada baby swim, colic, cold, dan flu massage.
Bayi yang terserang batuk pilek biasanya akan sulit bernafas.
Keluhan ini muncul karena mereka masih kesulitan membuang dahak atau kotoran yang menyumbat pernapasan.
Untuk membuatnya nyaman, pijat bayi di seluruh tubuh bisa menjadi pilihan.
Sebelum memulai spa, bayi terlebih dahulu ditimbang berat badan dan diukur panas tubuhnya untuk mengetahui kesehatan dari sang bayi.
Setelah itu terapis menggerakkan bagian tubuh bayi untuk melakukan peregangan otot supaya bayi tidak mengalami kram.
Terapis kemudian memijat tubuh bayi secara merata dengan sentuhan halus di bagian punggung, kaki, tangan, dan kepala.
Sementara titik pijatan untuk mengusir flu dan batuk serta masuk angin.
Difokuskan pada punggung dan kepala.
Untuk menyegarkan tubuh, bayi kemudian dimanjakan dengan berendam di dalam kolam renang berisi air hangat.
Kalau massage-nya buat melatih gerakan, kalau swimmingnya buat melatih gerakan motor dan sensoriknya. Kalau massage-nya itu buat perkembangannya.
Terapi yang disediakan di tempat ini apa ya?
Bagi orang tua bayi, spa bayi ini sangat membantu meringankan beban.
selain itu bayi juga bisa menghasilkan kesehatan

Terapi ini juga bermanfaat untuk melancarkan metabolisme tubuh dan menambah nafsu makan sang buah hati.
Supaya anak saya sehat, setiap bulannya memang dibawa ke sini kan karena memang musim penghujan ya.
Jadi biar nggak kena misalnya flu seperti itu.
Untuk mendapatkan paket spa bayi yang meliputi renang dan pijat, Anda cukup membayar Rp85.000.
Dengan dekorasi ruangan yang sangat menyenangkan.

Anda bisa merasa rileks serta terhibur.